Aksi persekusi kembali terjadi.
Seorang pencuri sepeda motor tewas dikeroyok ratusan orang setelah kepergok saat beraksi.
Sementara pura-pura ikut sholat subuh, seorang pria di kota Tasikmalaya justru membobol kotak amal masjid.
Pelaku nyaris babak belur dikeroyok massa sebelum diselamatkan polisi.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Kriminal selengkapnya.
WR ditangkap Polsek Mangkubumi, Kota Tasikmalaya karena kepergok mencuri kotak amal masjid di kawasan Cicurug Kamis subuh.
Sebelum membobol kotak amal, pria pengangguran warga Margajaya, Mangunreja, Tasikmalaya.
Sengaja sholat subuh berjamaah di masjid dan kemudian pura-pura tidur.
Saat jamaah lain pulang, ia pun membongkar kotak amal menggunakan besi.
Uang jutaan rupiah berhasil dibawa kabur temannya.
Namun WR tak berhasil meloloskan diri dan keburu dipergoki warga hingga babak belur.
Dadang berusia 22 tahun tewas dikeroyok ratusan orang karena kepergok mencuri sepeda motor.
Ia melakukan aksinya di perumahan Bintang Alam Teluk Jambe Timur, Karawang, Jawa Barat.
Polisi menjelaskan, pelaku bersama satu rekannya mencuri di perumahan Bintang Alam.
Saat sedang beraksi, pemilik motor memergoki mereka.
Pemilik dan masa lain kemudian mengeroyoknya.
Satu pencuri tewas dalam perjalanan ke rumah sakit, sementara rekannya dilumpuhkan peluru di kaki kirinya.
Karena berusaha melarikan diri saat ditangkap.
FS menjalani pemeriksaan di Mapolres Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Kamis pagi.
Anggota jaringan Muslim Cyber Army ini menyebarkan berita bohong alias hoax di media sosial Facebook miliknya.
Pelaku sengaja menyebar informasi hoax terkait penangkapan orang gila di Pondok Pesantren Cipasung beberapa waktu lalu dengan dalih prihatin.
Gambar disebar di halaman grup Facebook Muslim Cyber Army dan terus menyebar kurang dari 1 jam pasca diunggah.
FS pun sempat melarikan diri saat hendak ditangkap polisi Rabu malam kemarin. Tim Liputan.